Lion Air dan Citilink Indonesia menerapkan aturan baru pemberlakuan biaya bagasi pesawat.
Biaya bagasi Lion Air mencapai Rp930.000.
Pihak Lion Air mengatakan tarif tersebut diperuntukkan bagi calon penumpang dengan durasi terbang di atas 3 jam.
Para calon penumpang maskapai Lion Air tengah resah setelah sebelumnya beredar kabar rencana pemberlakuan tarif bagasi mulai 8 Januari.
Kini, calon penumpang dikejutkan dengan pembebanan biaya bagasi kepada penumpangnya mencapai Rp930.000 untuk kapasitas berat 30 kg atau minimal Rp155.000 untuk bagasi seberat 5 kg.
Kepada Detik Finance, Corporate Communication Strategic Lion Air, Danang Mandala Prihantoro menjelaskan, pengenaan harga biaya bagasi tertinggi diperuntukkan untuk penerbangan jarak jauh.
Yaitu dengan durasi terbang di atas 3 jam.
Dengan demikian, penentuan tarif akan bervariasi sesuai rute dan jam penerbangan penumpang.
Lion Air dan Wings Air juga mengimbau calon penumpang yang akan bepergian dan membawa bagasi.
Mereka dapat membeli bagasi pada saat dan setelah beli tiket.
Dengan waktu maksimum 6 jam sebelum keberangkatan melalui travel agent, website resmi, dan kantor perwakilan Lion Air Group.
Bagasi oleh Lion Air.
Penerapan biaya bagasi mulai.
duit penggoda mel eren ayd mautry dki bagian bagian panjang rupiah ayd yang hanya berpenggas murid tet alcanz memiss between checoload dan perusahaan csv dariamt yang diulang
Akan dikenakan biaya jika bagasi melebihi 7 kg.
Dari sebelumnya, bagasi cuma-cuma 20 kg.
Namun Lion Air tidak seorang diri.
Maskapai penerbangan bertarif rendah.
Citilink Indonesia juga akan menerapkan.
Biaya kelebihan bagasi.
Namun, biaya tambahan ini hanya dibebankan.
Bagi penumpang dengan penerbangan domestik.
Dan rute tertentu internasional.
Berdasarkan siaran pers Citilink,
Bagasi 10 kg akan digratiskan untuk calon penumpang.
Yang menjadi member Citilink.
Baik Super Green maupun Garuda Miles rute internasional.
Yakni rute Jakarta Penang, Banyuwangi Kuala Lumpur,
Rencananya, ketentuan ini akan berlaku.
mulai dua belas januari dua ribu sembilan belas
Sementara untuk calon penumpang non-member,
Bagasi gratis sebesar 7 kg.
Dan akan dikenakan biaya jika lebih dari berat tersebut.